Sementara itu sebagian warga bantaran Kali Pasar Ikan dan kawasan luar Batang kecewa.
Karena tidak semua warga bisa mendapatkan jatah rumah susun.
Ini ada seorang warga bernama Mardiana yang bingung.
Saat mengetahui rumahnya diberi tanda silang dengan cat semprot.
Oleh petugas pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Dia mengumpulkan berkas-berkas yang dibutuhkan untuk mendaftarkan diri ke posko Kecamatan Penjaringan.
Agar bisa mendapatkan unit di rumah susun.
Namun ternyata ia tidak bisa mendapatkan jatah rumah susun.
Karena Mardiana dan sebagian besar warga bantaran kali di Pasar Ikan.
Tidak memiliki pajak bumi dan bangunan alias.